Sementara itu kuasa hukum terdakwa Shane Lukas, Happy Sihombing hadir dalam sidang tuntutan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Kamis pagi.
Kuasa hukum terdakwa dan timnya meyakini Shane Lucas tidak turut serta membantu melakukan penganiayaan.
Sebagaimana yang sudah dilampirkan dalam dakwaan.
Subsidiar pasal 355 ayat 1 junto pasal 56 ayat 2.
Dan kami tetap meyakini, apalagi ya setelah terungkapnya dalam persidangan-persidangan.
Bahwa Shane ini kan didakwa turut serta melakukan penganiayaan dan perencanaan, dan itu tidak terbukti.
Dan itu kami berdasarkan fakta-fakta persidangan tidak terbukti.